Seusai pelaporan Ketua Mahkamah Konstitusi ke Dewan Etik.
Peneliti MK Abdul Gofar Husnan dibebas tugaskan.
Karena dinilai melanggar kode etik dengan tidak menuruti arahan pimpinan.
Arahan pimpinan yang dimaksud adalah.
Govar mengurungkan niat melaporkan Arief Hidayat ke Dewan Etik.
Keputusan Gofar melaporkan Arief Hidayat ke Dewan Etik.
Didasari pernyataan Arief yang menuding Gofar tidak kompeten dalam pekerjaannya.
Gofar pun menyatakan siap menerima segala risiko yang timbul.
Sebagai dampak dari tulisan opininya di sebuah media massa.
Yang mengkritik sikap Arief Hidayat.
Yang dinilai tidak lagi mampu menjaga marwah MK.
Karena terlibat berbagai kasus.
Saya tahu ini tidak mudah, Mbak.
Setelah menulis ini.
Saya kirimkan ke media Kompas.
Saya itu 3 hari 2 malam saya demam, Mbak.
Semalam itu sampai ganti 4 kali baju.
Saya bukan orang yang berani.
Tapi saya harus menyuarakan ini.
Karena saya diajarkan oleh orang tua.
Untuk berjalan di jalan yang benar.
Kedua orang tua saya sudah meninggal.
Dan saya tetap memegang prinsip-prinsip itu.
Oleh karena itu, dengan berbagai risiko.
Saya tetap berjalan di jalan yang ini.
Saya kira itu, mohon maaf terlalu.
Nggak apa-apa, Pak. Ya.
terima kasih pak
terima kasih pak